Kamu suntikin dia sama ini setiap hari.
Jangan sampai ikatan dia dilepas.
Apa pun.
Aku nggak tahu kamu ada di mana, Syah.
Semua pasti akan baik-baik aja, Sya.
Aku gak akan pernah biarin satu orang pun nyakitin kamu, Sya.
Kalaupun ada orang yang sampai nekat nyakitin kamu.
Aku akan bikin perhitungan.
Dan kalaupun itu Randi,
Dia akan bayar atas semua yang dia lakuin ke kamu, Sya.
sebaiknya randi cepat mengembalikan tasha
Mengembalikan Tasya.
Randy.
uhh uhh uhh uhh uhh uhh ahstand valeh lah ya why
Jam berapa? Gue lagi enak tidur.
Tapi bos.
Dengar sendiri deh. Awas.
Lu bener-bener gak punya otak sendiri ya?
Lu sumpel kek mulutnya pakai apa kek, pakai kain pel, pakai apa kek.
Ngeselin deh ah.
Gue lakuin semua apa yang mereka mau.
Tapi lepasin gue dulu.
Lo jangan mimpi lo bisa keluar dari sini.
Apa lagi kan?
Aduh, Bah. Tolongin gua, Bah.
pak harus tolongin gua nih
Maaf Pak, kopinya udah dingin. Saya bawa ke belakang aja ya Pak.
Biarkan saya ambil yang baru.
Bawa aja kopinya ke belakang.
Kan Bapak belum makan dari tadi pagi, Pak.
Ini kopi dibawa ke belakang.
Saya lagi nggak mau minum kopi dan nggak usah bikinin saya apa-apa.
Dan saya juga nggak mau makanan.
Keluar kamu, Tristan!
Jangan teriak sembarangan.
Tetangga pada keluar.
Aku nggak peduli.
Kalau kamu bukan pengecut, keluar sekarang!
Pak, Pak, ada apa nih, Pak?
Kenapa Bapak teriak-teriak di rumah saya, Pak? Ada masalah apa?
Apa yang sudah kamu lakukan pada anak saya?
Harusnya saya yang nanya itu ke Bapak.
Apa? Apa maksud omongan kamu?
Menurut informasi yang saya dapat,
Gak mungkin Tasya udah bawa Randi.
Yang ada juga Randi udah bawa Tasya, Pak.
Ke mana pun Tasya dibawa pergi Marandi.
Karena cinta saya buat Tasya itu tulus.
Bukan seperti Randi.
Yang cuma bisa memanfaatkan Tasya.

Kamu jangan ngelakuin hal kayak tadi lagi, Wan.
Kamu kan tahu.
Siapa itu Tristan?
Berkuasa di sini.
Dia bisa ngelakuin apa aja yang dia mau.
Dia dan Randy sama-sama menghilang.
Aku lihat sendiri kalau Rani itu diculik.
Dan pada saat itu, Randy tidak bersama dengan Tasya.
Mau ke mana, Bu?
Mau beresin si Randy.
Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu apa lagi sih, Fer? Lagi buru-buru nih.
Aduh, Bu, jangan deh. Jangan gegabah.
Si Randy itu nambah bikin pusing kepalaku, tahu nggak?
Ferry sama Mami ngapain?
Bukannya Pak Ferry mau jemput gue ya?
Orang yang kita suruh jagain dia itu udah ngeluh terus.
Kemarin aja dia udah coba kabur.
Terus dia teriak-teriak kayak orang kesurupan.
Kalau kita nggak beresin sekarang, tambah pusing.
Ibu nggak usah harus terlalu gegabah kayak gitu.
Bu, semua kejadiannya itu terlalu cepat, Bu.
Meninggalnya Pak Mahendra, Tasya.
Dan sekarang kalau terjadi apa-apa sama Randy,
Udah Bu, Ibu tahan dulu deh ide Ibu.
Tahan dulu. Kita sakitin aja dulu Randy pelan-pelan.
Sampai dia benar-benar nggak berdaya dan nggak bisa ngapa-ngapain kita.
Setelah dia nggak ada gunanya.
Baru kita tendang dia.
Dari pagi nggak ada yang ngasih gue makan.
Tumben banget biasanya mereka cepet ngasih gue makan.
Pasti mereka mau bunuh gue pelan-pelan.
Kalau gue gak kuat, gimana caranya gue keluar dari sini?
Gue gak mau mati di sini.
Ini kan foto yang mereka kasih ke gue waktu pertama kali gue diminta deketin Tasya.
Sekarang cuma foto itu yang bisa kasih gue harapan buat buru-buru keluar dari sini.
Harusnya gue gak pantas dapetin harapan itu.
Setelah gue manfaatin lo dan perempuan-perempuan yang lainnya, Syah.
Sekarang gue tahu.
Pasti ini hukuman buat gue.
Semua dosa-dosa yang udah gue buat.
Kamu jangan pernah ikut campur urusan saya.
Nat, nggak bisa kalau soal yang satu itu.
Lo udah ganggu Tasya.
artinya lo rusak